Sebanyak 6 wanita yang diduga sebagai pekerja seks komersial warung remang-remang di Mojokerto.
Kamis siang terjaring razia.
Sementara di Surabaya, puluhan terapis pijat plus plus jalani pemeriksaan kesehatan.
Hasilnya, dua di antaranya terindikasi positif mengidap HIV/AIDS.
Petugas Dinas Sosial Mojokerto langsung menyisir warung remang di lokasi persawahan.
Yang ditengarai sebagai tempat mangkal pekerja seks komersial.
Namun diduga bocor, petugas hanya menemukan warung remang dalam kondisi tutup.
Padahal biasanya warung ini dipenuhi pengunjung.
Razia yang menyasar 7 titik warung remang di Kecamatan Kemlagi dan Mojosari ini.
Akhirnya menjaring 6 orang yang diduga pekerja seks komersial.
Mereka yang terjaring langsung dibawa ke panti rehabilitasi Tuna Susila di Kediri.
Sementara di Surabaya, Satuan Polisi Pamong Praja menjaring puluhan wanita terapis dari sejumlah panti pijat.
Selain tak bersertifikat, para wanita ini juga diduga menyediakan layanan pijat plus plus untuk pelanggan.
Selanjutnya mereka dibawa ke kantor Satpol Kota Surabaya untuk menjalani pemeriksaan identitas dan cek kesehatan.
Hasilnya, dua orang terapis dinyatakan positif mengidap HIV/AIDS.
Keduanya langsung dikirim ke Pondok Sosial Keputih untuk menjalani perawatan.
Dan pengawasan dinas sosial.
Razia serupa akan rutin digelar demi memberantas praktik prostitusi terselubung di Surabaya.
Selain itu, hal ini juga dilakukan sebagai salah satu upaya menekan penyebaran pekerja seks komersial eks lokalisasi Dolly di Surabaya.